Pengelola Gereja Katedral Keuskupan Agung Jakarta telah bekerjasama dengan kepolisian untuk pengamanan selama perayaan Misa Malam Natal 2019 berlangsung.
Sejumlah persiapan telah dilakukan mulai dari dekorasi bernuansa Nusantara hingga tenda bagi umat Katolik yang akan menggelar misa Natal malam nanti.
Humas Gereja Katedral Keuskupan Agung Jakarta, Susyana Suwadi, memastikan pihak gereja telah berkoordinasi dengan aparat kepolisian untuk pengamanan selama misa berlangsung.
Susyana memastikan pengamanan akan dibantu oleh Ormas Barisan Ansor Serbaguna atau Banser sebanyak 30 orang.
Pihak gereja juga menyediakan 3 kantung parkir, yaitu di halaman SMA Santa Ursula, kantor pos lapangan Banteng, dan halaman Masjid Istiqlal.
Walaupun saat ini masjid tengah direnovasi.
Tim internal sendiri memiliki keamanan sejumlah 100 orang di dalam kompleks gereja katedral.
Dan untuk di luar dari tim aparat TNI Polri itu menurunkan sebanyak 300 personil dan tidak juga terlepas dari bantuan teman-teman dari GP Ansor yang mengirimkan 30 orang.
Sudah ada produser lapangan Tika Baramu di Katedral Jakarta.
Selamat sore, Tika.
Tika, bisa Anda informasikan terkait dengan persiapan untuk misa malam Natal pada malam nanti.
Silahkan dengan laporan Anda.
Dan pemirsa, memang sejumlah persiapan telah dilakukan oleh pihak Gereja Katedral Keuskupan Agung Jakarta hingga sore hari ini.
Memang kalau kita lihat persiapannya berupa banyaknya dekorasi yang telah dipasang mulai dari pohon Natal hingga kandang Natal yang bernuansa atau bertemakan Nusantara.
Selain itu, tadi Humas Gereja Katedral Keuskupan Agung Jakarta yaitu Susiana Suwadi juga menyatakan bahwa kapasitas dari Gereja Katedral ini sendiri dapat menampung 5.000 umat.
Setiap misa, di mana dibagi di dalam gedung gereja ini sendiri dapat menampung sekitar 800 umat.
Sisanya umat yang tidak mendapatkan bangku atau kursi di dalam gereja ini dapat mengikuti misa di tenda yang telah disediakan oleh panitia, yaitu di halaman parkir gereja katedral, di samping gereja katedral, serta aula gereja katedral.
Di mana tenda tersebut juga telah dilengkapi oleh ribuan kursi dan juga beberapa layar LCD.
Agar masyarakat atau umat yang mengikuti jalannya misa di luar gedung gereja katedral ini sendiri dapat melihat prosesi misa berlangsung dari layar LCD tersebut.
Dan memang untuk jadwal misa pada perayaan malam Natal hari ini di Gereja Katedral akan digelar sebanyak 3 kali, yaitu pukul 16.30 waktu Indonesia Barat, pukul 19.30 waktu Indonesia Barat, dan misa yang terakhir pukul 22 waktu Indonesia Barat.
Adapun tema
Natal yang diangkat pada tahun ini adalah Hiduplah sebagai Sahabat Semua Orang.
Dan berikut cuplikan wawancara kami dengan Uskup Keuskupan Agung Jakarta, Monsinyur Ignatius Suharyo, terkait dengan makna dan juga pesan Natal di tahun ini.
Ini ada boleh tanya lagi atau enggak?
Pada tahun ini, Persekutuan Gereja-Gereja di Indonesia bersama-sama dengan Konferensi Wali Gereja Indonesia merumuskan pesan Natal dengan judul
Hiduplah sebagai sahabat bagi semua orang.
Semboyan ini diangkat untuk mengajak umat Kristiani di Indonesia khususnya untuk membuat Natal itu bermakna kontekstual.
Pesannya jelas, hidup sebagai sahabat.
Mengapa diberi pesan itu?
Karena kita semua merasakan besar atau kecil.
Di tengah-tengah masyarakat kita yang namanya persaudaraan, persahabatan,
Itu rasa-rasanya sekarang sedikit terganggu.
Nah, oleh karena itu, supaya Natal bermakna bagi kehidupan bersama,
Umat Kristiani di Indonesia diajak untuk hidup sebagai sahabat bagi semua orang.
Apa pun artinya, seluas apa pun makna dari pesan itu.
Bisa diterjemahkan di dalam hal-hal yang kecil sehari-hari.
Yuda dan juga pemirsa, terkait dengan pengamanan perayaan malam Natal di Gereja Katedral ini sendiri.
Memang rencananya pihak kepolisian dibantu dengan 30 personel dari Banser juga akan turut.
Membantu mengamankan jalannya perayaan misa pada malam hari nanti.
Dan memang tadi kami melihat dari pihak kepolisian dibantu anjing pelacak juga telah menyisir.
Sejumlah titik-titik lokasi di dalam lingkungan gereja katedral ini sendiri.
Rencananya memang nanti dari pihak Kapolda Metro Jaya, Pangdam Jaya dan juga Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Juga akan mengunjungi gereja katedral saat perayaan misa ini akan tengah berlangsung malam nanti.
Dan memang untuk itu pihak Gereja Katedral juga mengimbau bagi umat Katolik yang akan merayakan.
Atau mengikuti misa malam Natal di gereja katedral ini untuk tidak membawa tas yang
Berukuran besar untuk mempermudah proses pengecekan saat masuk ke dalam lingkungan gereja.
Juga pihak gereja mengimbau bagi masyarakat yang membawa kendaraan pribadi.
Untuk bisa memarkirkan kendaraannya di kantung-kantung parkir yang tersedia.
Mulai dari di Sekolah Santa Ursula, di kantor Pos Indonesia, dan juga di halaman parkir Masjid Istiqlal.
Walaupun saat ini Masjid Istiqlal sedang direnovasi.
Namun dari pihak Masjid Istiqlal sendiri telah menyiapkan lahan bagi umat Katolik.
Yang ingin mengikuti misa di gereja katedral.
Baik Tika, terima kasih untuk laporan langsung Anda. Selamat bertugas kembali, Tika.